Itu pasien berapa? Dua.
Data dari Kementerian Perhubungan menunjukkan.
Ada 85,5 juta orang yang akan melakukan perjalanan mudik.
Sebagian besar akan menggunakan moda transportasi darat.
Untuk memperlancar arus informasi,
Pemerintah meluncurkan buku panduan digital mudik 2022.
Jadi buku ini adalah bentuk kesiapsiagaan kita.
Kenapa kesiapsiagaan itu adalah meningkatkan kapasitas.
Dan pengetahuan masyarakat tentang risiko yang ada.
Tentang bagaimana melakukan fungsi pencegahan.
Dan bagaimana memitigasi risiko tadi.
Buku panduan digital bisa diakses melalui link Linktree.
Slash mudik 2022.
Dalam panduan ini, masyarakat bahkan bisa memantau arus lalu lintas.
Namun, menurut pengamat kebijakan publik Universitas Airlangga,
Tidak ada yang baru dari buku ini.
Karena semua informasi dalam buku panduan digital.
Bisa didapatkan dengan mudah tanpa harus memiliki buku tersebut.
Tidak ada sesuatu yang baru.
Karena orang bisa melihat dari berbagai aplikasi.
Tentang jalan-jalan yang dilalui.
Sehingga menurut saya terpenting yang paling dirasakan oleh masyarakat.
adalah hadiah Lebaran berupa izin mudik yang diperbolehkan.
Gitadi juga mengatakan.
Ada baiknya jika buku digital ini dibarengi dengan bentuk fisik.
Karena terkadang mengakses informasi secara digital.
Memiliki kendala dan keterbatasan.
Tim Liputan CNN Indonesia.